Ada nasi putih hangat, ikan goreng, lalapan, pepes, dan masih banyak lagi.
Semua tersedia di salah satu tempat makan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat ini.
Nasi piritan menjadi hidangan khas tempat makan ini.
Yakni nasi yang dicampur dengan ikan atau ayam.
Selain menyediakan kuliner tradisional khas Sunda,
Tempat makan yang ada di Desa Mekarwangi, Kecamatan Cisayong ini.
Juga menawarkan nuansa perkampungan alami.
Tempat makan dibuat berbentuk saung khas pedesaan.
Di sini, pengunjung bisa mengambil sendiri makanan yang diinginkan.
Yang juga masih tradisional, nasi dimasak di atas tungku.
Menggunakan wajan Sunda yang disebut seeng.
Nasi akel yang dihasilkan pun lebih tanak dan pulen.
Rasa terjangkau harganya. Terjangkau harganya. Kemudian menu yang paling favorit buat Teteh apa? Piritan ciri khas. Ciri khasnya. Tempat makan yang
Mengusung konsep prasmanan dengan hidangan khas Sunda juga ada di daerah Jalan.
Parna, Kecamatan Sukahening, Tasikmalaya, Jawa Barat. Yang satu ini khusus menjual seblak. Pengunjung bisa
Memilih dan mengambil sendiri topping seblak. Ada yang kering hingga topping basah seperti telur, tahu, dan ceker ayam. Setelah
Dipilih, seblak akan dimasak langsung.
Sesuai permintaan pengunjung, mulai dari level 1 hingga level 5. Meski berada di bawah jembatan jalan, kedai seblak ini menyediakan tempat makan yang nyaman.
Seblak di bangku yang ditata tepat di bawah jembatan. Bisa juga nih di tenda-tenda.
Yang sudah dimodifikasi seperti ini. Enak, kenyang, harganya juga terjangkau, terus tempatnya juga enak. Enak banget, emang lagi beda dari yang lain. Bedanya dari rasa terus dari apanya nih? Banyak pilihan toppingnya, terus sama rasanya emang enak, beda dari yang lain. Iya, suasananya enak sih. Jadi apa ya? Adem. Adem lah. Dalam sehari, ratusan porsi seblak laku.
Bervariasi, mulai dari Rp10.000 per porsi. Deden Rahadian.